Memilih jalur yang tepat saat mudik dengan berbagai fasilitas yang tersedia di jalur tersebut akan membuat perjalanan lebih nyaman.
Tim kami juga mencoba jalur alternatif Singaparna dari Garut menuju Tasikmalaya dan mencoba berbagai fasilitas yang ada.
Gunung Papandayan merupakan salah satu tempat wisata yang bisa Anda kunjungi ketika berada di Garut.
Menikmati udara dan matahari pagi di kawah Gunung Papandayan ini menjadi salah satu daya tarik saat Anda berkunjung ke Garut. Udara pagi yang segar di Gunung Papandayan membuat saya siap menjelajahi jalur mudik.